Masyarakat yang tinggal di daerah atau di kawasan yang ada hutan lindungnya dipercaya untuk mengelola daerah itu.
Supaya tetap lestari, tidak rusak, tapi masih bisa memanfaatkannya untuk meningkatkan ekonominya dan kesejahteraannya.
Dan salah satu contoh hutan kemasyarakatan yang berhasil dikelola adalah di sini, di hutan kemasyarakatan Binawana di Kabupaten Lampung Barat.
Yang juga merupakan hutan kemasyarakatan yang tertua yang ada di Indonesia dengan sejarah yang menarik.
Nah, Insight with Desi Anwar kali ini berada di kawasan Kabupaten Lampung Barat, persisnya di Desa Tribudi Syukur.
Di mana masyarakat di sini berhasil mengelola hutan lindung tanpa merusak, tetap menjaga kelestariannya.
Tetapi juga berhasil untuk memanfaatkannya secara ekonomi untuk memperbaiki kesejahteraan masyarakat yang ada di sini.
Hutan, kawasan dengan segudang manfaat bagi keberlangsungan hidup di bumi.
Selain sebagai paru-paru dunia,
Dan penjaga keseimbangan alam, hutan juga bisa dijadikan sebagai sumber ekonomi.
Masyarakat Desa Tribudi Syukur di Kabupaten Lampung Barat menjadi salah satu contoh bagaimana hutan bisa meningkatkan pendapatan.
Anggota hutan kemasyarakatan Binawana di desa ini diberi hak selama 35 tahun untuk mengelola hutan negara sekitar 475 hektar.
Hidup di kawasan hutan tidak membuat komunitas perempuan di desa ini menyerah.
Kelompok wanita tani Melati Desa Tribudi Syukur berhasil meningkatkan nilai tambah produk hutan bukan kayu.
Dengan nilai pendapatan kelompok mencapai 3 miliar rupiah per tahun.
Ya, Insight with Desi Anwar kali ini berada di Kabupaten Lampung Barat persisnya.
Kemasyarakatan dan seperti biasa.
Di mana kita menjaga kelestarian lingkungan tapi bermitra dengan masyarakat yang ada di hidup ya di pinggir hutan itu.
Supaya mereka bisa mendapatkan manfaatnya, tapi dalam waktu yang sama tentu saja menjaga kelestarian hutan.
Kalau tidak salah kawasan hutan kemasyarakatan ini merupakan cikal bakal dari program hutan sosial itu sendiri.
Mungkin bisa cerita Pak Bambang dan kenapa ini yang dijadikan contoh lah istilahnya untuk perhutanan sosial.
Jadi perhutanan sosial.
Itu merupakan resep untuk penyelesaian konflik.
Jadi ceritanya bahwa dulu tahun 1958 ada transmigrasi dari Jawa Barat ke Lampung Barat ini.
Mereka berhak mendapatkan 2 hektar satu kakak.
Namun mereka itu setelah berhasil mengundang saudara saudaranya untuk pindah ke Lampung Barat ini.
Akibatnya lahan garapannya kurang.
Mereka masuk di dalam kawasan.
Yang seharusnya tidak boleh.
Yang seharusnya tidak boleh.
Karena merupakan hutan lindung.
Nah, oleh karena itu dulu belum ada konsep yang namanya perhutanan sosial.
Tentunya penegakan hukum.
Tapi cara-cara lama itu.
Cara-cara lama itu yang perlu kita koreksi lah. Gitu.
Ada bangunan, kemudian ada tanaman di hutan lindung itu.
Intinya harus dikeluarkan.
Nah, itu bagaimana waktu itu pemerintah menyelesaikan?
Pemerintahnya ingin menggusur, ya menggusur gitu.
Nah, akhirnya ya karena masyarakat pada waktu itu lebih sedikit jumlahnya.
Sehingga mereka mundur.
Bahkan kalau dilihat dari sejarahnya dulu gajah itu dipakai juga untuk menggusur.

Cara pikir itu berubah. Gitu.
Karena itu tahun 2000.
Dulu belum perhutanan sosial seperti ini.
Namanya dulu HKM.
Yang merupakan salah satu ya.
Jadi kalau salam lima jari.
Salam lima hutan sosial.
Jadi jari yang nomor dua gitu.
Itu solusinya ya.
Akhirnya dikumpulkanlah masyarakat.
Mereka diberitahu bahwa ini di hutan lindung.
Yang paling penting, paling menarik adalah mereka mengusulkan sekitar 645 hektar. Ya. Terus, tapi
Untuk hutan kemasyarakatan itu.
Untuk berapa jumlah pada saat itu populasi?
Pada waktu itu jumlahnya itu 477 KK ya, KK.
Tapi yang paling menarik begini.
Kan karena ini pemerintah sudah kebijakannya berubah.
Tapi masyarakat juga harus tahu.
Bahwa di situ hutan lindung.
Kemudian sama-sama diajak ke lapangan.
Bahwa yang kriteria dan indikator ya.
Misalkan seperti kelerengan.
Itu harus menjadi blok lindung.
Tidak boleh ditebangi di situ pohonnya.
Kemudian sisanya sekitar 465 hektare.
Itu bisa untuk pola tumpang sari.
Sudah ada keterlanjuran di situ.
Kopinya sudah banyak gitu, sudah banyak.
Lalu mau diapain?
Karena itu fungsi lindung gitu.
Maka sama-sama diajak ngobrol.
Kalau ini ditanami dengan tanaman hutan gimana?
Kan ada korelasi.
Bahwa kopi yang bagus itu harus ada naungan.
Akhirnya ada pengkayaan ya.
Walaupun tidak serapat yang di tempat lain.
Gitu ya, tempat lain. Di sini rata-rata 1 hektar itu 100 pohon.
Jadi jarang-jarang ya.
Jadi sebenarnya banyak sekali kesempatan untuk menggarap ya di antara pohon itu.
Jadi intinya itulah bentuk resolusi konfliknya.
Yang 170 hektar tadi dijagain.
Menjadi blok lindung.
Kemudian yang 400 sekian itu boleh hutan ke masyarakat.
Tapi itu dari segi hukumnya, basis hukumnya itu.
Sekarang jadi kuat ya.
Karena HKM kan sudah kita berikan.
Dan dari sisi
Dan untuk berapa tahun itu?
Dirubah menjadi 35 tahun sekarang ya.
Tapi yang paling menarik.
Setelah HKM itu apa namanya mempunyai legal gitu.
Kemudian ada gerakan masyarakat yang positif terhadap hutannya.
Mereka pun pernah mendapatkan anugerah.
Wana Lestari tahun
Wow, itu jadi luar biasa evolusinya. Evolusi.
Dari konflik yang digusur-gusur pakai gajah.
Kemudian ada proses penyadaran.
Ada KPH, ada penyuluh gitu ya.
Kemudian muncul sebuah perencanaan yang baik.
Kemudian dapat award. Ya.
Apa yang menonjol selain proses tersebut?
Ada juga peran wanita.
Jadi wanita itu ternyata lebih telaten.
Telaten ketika dia memungut ceri-ceri.
Dari hutan kopinya gitu ya. Gitu ya.
Kemudian yang paling penting.
Dia nggak mau jual cerinya karena murah.
Ternyata dia ingin menjual dalam bentuk beras.
Beras kopi, bukan beras padi ya.
Nah, itu caranya nggak mudah.
Mereka itu telaten.
Kemudian setelah dicuci, difermentasi.
Mana yang kualitas baik, mana yang kualitas sedang, mana yang kualitas yang rendah.
Ini luar biasa ada.
Nah, sekarang pembelajarannya.
Pembelajarannya sebetulnya dengan adanya HKM.
Paling tidak pola kolaborasinya itu jalan.
Pemerintah merasa ringan.
Kita punya petugas.
Masyarakat yang dapat manfaat yang jagain hutan.
Fungsinya akan terjamin untuk publiknya ya.
Kemudian manfaatnya masyarakat juga dapat.
Dia sudah bisa mengelola kawasannya.
Dipercaya mengelola komoditasnya dengan baik.
Bahkan untuk peningkatan nilai tambah komoditas.
Bisa merencanakan masa depannya dengan.
Di hutan kemasyarakatan ini.
Ini kalau kita lihat dari seluruh jumlah hutan sosial ini ada berapa persen?
Itu sekitar 40%.
Persen, jadi lumayan.
Dari 2,633 juta hektar itu 40 persennya adalah hutan kemasyarakatan.
Ini menarik karena biasanya kalau masalah hutan dan lahan itu.
Biasa sumber konflik.
Tidak ada kepastian hukum dan lain sebagainya.
Tapi sekarang semua dalam kerangka perhutanan sosial.
Sehingga mendapatkan kepastian hukum.
Masyarakat juga bisa mengelola dengan baik.
Lampung Barat ini menjadi salah satu contoh. Ini.
Tapi hujan semakin deras.
Kita mungkin ya terima kasih dulu Pak Bambang. Kita.
Selalu menemani kita ya dalam program Insight with Desi Anwar.
Khusus seri perhutanan sosial ini.
Tapi saya rasa ini sudah waktunya kita mencari atap.
Peneduh supaya kita tidak terlalu basah ya.
Walaupun memang hujan ini merupakan sumber dari kesuburan hutan.
Kami ini tidak lepas masalah gitu kan.
Jadi pertama setelah izin tenang gitu kan.
Setelah ini kan permasalahan ke depan.

Semakin rimbun pohonnya akan berpengaruh terhadap tanaman di bawahnya.
Ya, kembali bersama Insight with Desi Anwar.
Tampaknya matahari sudah semakin cerah ya.
Dan untuk mengetahui
Lebih detail lagi, lebih mendalam lagi mengenai keberhasilan dari.
HKM atau Hutan Kemasyarakatan Binawana ini.
Sudah ada di samping saya.
Kasubdit HKM Bu Tuti Herawati.
Ya, dari KLHK atau dari Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Dan juga ditemani oleh Pak Angkos Kosasi.
Pak Engkos Kosasi ini adalah Ketua HKM Binawana.
Tapi katanya dulu juga pernah menjadi kepala desa.
Ya, daerah desa ini.
Desa Tri Budi Syukur.
Kita berada di Kabupaten Lampung Barat.
Luar biasa cantiknya.
Mungkin bisa dikatakan saya belum pernah melihat desa yang begitu asri.
Begitu cantik dikelilingi oleh hutan, gunung, dan ada kedengaran suara siamang ya.
Sementara desanya itu sendiri sangat apik, asri, ditata.
Dengan penuh bunga bunga dan lain sebagainya.
Saya lihat ini banyak sekali kebanggaan, kecintaan masyarakat yang tinggal di desa ini.
Pak Engkos waktu itu kan sempat jadi kepala desa ya.
Jadi paling paham ya istilahnya.
Apa karakteristik atau perjalanannya yang Pak Engkos lihat?
Karena kalau tidak salah kan dulu, apalagi sebelum peraturannya jelas.
Masyarakat mungkin yang rambah, memotong kayu dan lain sebagainya.
Sehingga ada konflik lah istilahnya dengan pemerintah.
Jadi Desa Tribudi Syukur ini salah satu desa yang memang ditranslokan oleh pemerintah dulu.
Dari Jawa Barat ke Lampung Barat, tepatnya dari Budi Syukur pada tahun 1994.
Saya ini sudah generasi kedua.
Jadi bapak saya, nah dulu menurut cerita bapak saya bahwa tanah yang disediakan oleh pemerintah hanya 727 hektar. Nah.
Berkembang, berkembang, berkembang gitu kan.
Pertambahan penduduk dengan angka kelahiran.
Dan pendatang bahwa penduduk desa ini adalah cepat.

Kurang, akhirnya menggeser kepada.
Tanah kawasan. Nah, hutan lindung. Jadi ini perlu dikasih tahu bahwa kita ini.
Di pinggir ya hutan lindung yang seharusnya sesuai namanya tidak boleh dirusak ya. Kawasan Bukit
Di Lampung Barat ini, Bu, ya.
Jadi Lampung Barat ini boleh dikatakan.
Sebelum Misa dengan pesisir barat.
Itu adalah 74% itu hutan.
Ada hutan lindung, ada HTR, ada taman nasional. Gitu.
Penghuni di Lampung Barat.
Sebetulnya mayoritas ini adalah petani.
Jadi keberadaan penduduk dengan lokasi.
Yang disediakan lahan marganya adalah tidak berimbang.
Makanya dengan sendirinya bahwa.
Pertumbuhan penduduk semakin pesat, bergeser ke.
Kemudian mereka sudah terlanjur.
Ini buka, di sini ini udah.
Ya namanya karena perlu mencari nafkah lah, perlu hidup lah.
Aturan pemerintah kan sekali kawasan tetap kawasan.
Kemudian kami ini punya pengalaman yang sangat pahit.
Dengan kebijakan pemerintah bahwa.
Sebelumnya adanya HKM ini, dulu ini sudah terlanjur.
Begitu tahun 93, 94, 95 adalah pengusiran.
Jadi kami ini diusir.
Katanya pakai gajah juga.
Pakai gajah, gajahnya disimpan di sini, Bu.
Biar dicabutin gitu kan.
Kami tidak bisa berbuat apa-apa.
Dikarenakan memang tidak ada satu lembar kertas.
Yang memang kami mendapatkan legal ngelola itu.
Jadi memang masyarakat di sini sangat paham.
Batas antara kawasan hutan dan bukan kawasan.
Tapi ya karena mungkin keterpaksaan.
Dan sementara itu sudah banyak ditanami oleh produk-produk perkebunan.
Iya, sudah ada kopi.
Memang lahan basahnya sudah dijadikan sawah.
Dijadikan kolam seperti itu. Nah.
Kami setelah ada penggusuran itu coba.
Kebetulan kami itu pada waktu itu kami selaku aparat desa.
Saya masih jadi sekretaris desa, belum jadi kepala desa.
Coba kami menegosiasi dengan pemerintah.
Pemerintah daerah gitu mengeluh bahwa ini begini.
Pada waktu itu bupatinya Pak Iwayan Dirpa.
Setelah kami negosiasi dengan beberapa tokoh masyarakat.
Menghadap bupati, bupati itu respon langsung turun besoknya.
Setelah besoknya masuk ke sini gitu.
Dia berdiri di sini, Ibu, di sekitar sini.
Pak Wayan itu langsung statement tahun.
98. Masih ingat sekali ini. Masih gitu.
Pokoknya masyarakat Seribu Syukur.
Kembali garap lahannya masing-masing.
Dengan cara tidak boleh melebar. Jaminannya saya.
Tapi itu kebijakan lisan.
Iya, kebijakan Lisa.
Masyarakat itu saya coba suruh masuk lagi.
Masyarakat ini masih ragu, masih ragu. Nah.
Nah, alhamdulillah gayung bersambut tahun
Keluar SK 677 tentang hutan kemasyarakatan. Nah,
Kami berproses di situ dengan cara berkelompok.
Penataan areal kembali, penataan masyarakat yang menggarap dulu.
Terbentuklah satu kelompok yang dinamakan HKM Binawana.
Gitu kan. Bagaimana berkontribusi syukur gitu kan.
Jadi prosesnya.
Proses cukup panjang ya.
Tapi yang jelas sekarang dengan adanya SK itu.
Dan juga dengan jangka panjang ya.
Itu lebih nyaman ya sekarang.
Jadi setelah mendapatkan pertama izin sementara 5 tahun.
Habis 5 tahun ini kami berproses
Mendapatkan izin definitif yang 30 tahun.
Dan proses itu juga bukan semudah itu, Bu.
Untuk mengkoordinasikan saling percaya.
Dulu kan masyarakat sudah tidak percaya kepada pemerintah.
Takut diusir lagi.
Pemerintah juga tidak percaya.
Bisa nggak masyarakat ini mengelola hutan?
Nah, untuk mengkomuniskan itu juga perlu pengorbanan.
Waktu itu jadi kepala desa.
Dan kemudian sekarang jadi ketua Binawana.
Jadi apa cara pendekatannya, komunikasinya juga?
Untuk meyakinkan bahwa ini semua bisa berkolaborasi dengan baik.
Yang pertama kami bisa meyakinkan produktif.
Pemerintah melalui dinas kehutanan gitu kan.
Kemudian masyarakat di sini itu.
Supaya pemerintah percaya juga.
Untuk mengembalikan itu dengan melaksanakan berkebun dengan kebun campuran.
Itu untuk menanam.
Ayo kita berkebun kopi, tapi berkebun kopinya ini pakai naungan. Nah,
Jadi naungan itu, kami ini kan tujuannya harus bisa menjawab dua sisi kepentingan.
Kepentingan pemerintah hutan ini tetap harus lestari.
Masyarakat ini boleh kesejahteraan.
Jadi dengan kolaborasi kebun campuran.
Terjawablah sekarang itu.
Boleh menanam kopi tapi juga menanam pohon.
Ya, menanam pohon. Jadi tidak boleh justru menebang.
Tapi justru menanam pohon sebanyak banyaknya.
Tuti mungkin melihat ini perjalanannya cukup panjang.
Kira kira apa resepnya lah ini.
Apalagi kan sekarang masyarakat juga istilahnya punya tanggung jawab yang khusus ya.
Apa kira-kira yang diharapkan dari masyarakat di sini?
Supaya hutan lindungnya itu tetap terjaga.
Apa apa saja yang menjadi PR-nya.
Dan juga inilah komitmen yang harus dipegang.
Iya, Mbak Desi.
Di dalam SKHKM. Pertama kali mereka mendapatkan dokumen SK.
Itu ada pasal-pasal yang menjadi kewajiban mereka.
Dan yang menjadi haknya ya Pak ya.
Kewajiban mereka salah satunya adalah melakukan reboisasi atau rehabilitasi lahan. Ya.
Dan itu dijalankan ya.
Dengan sangat baik.
Kalau dulu ya, ini di sini semuanya kopi ya.
Harus menjaga hutan yang masih ada.
Sementara sekarang kalau kita lihat nih.
Tidak hanya kopi, tetapi tanaman pohon-pohonnya juga sudah dengan bagus tumbuh ya.
Seperti hutan kembali.
Jadi kewajiban mereka merehabilitasi hutannya sudah dilaksanakan ya.
Kemudian tadi patroli ya Pak ya.
Mereka yang langsung punya kepentingan terhadap areal ini dijaga betul.
Jadi tidak ada illegal logging lagi.
Ataupun kalau ada kasus-kasus apa?
Penebangan liar, pencurian itu sudah bisa diantisipasi.
Jadi struktur HKM ini seperti apa?
Supaya tanggung jawab dan kewajiban itu betul-betul dilaksanakan dengan
Kami ini struktur HKMD, kami ini ada kalau dikatakannya pengurus teras ya.
Ada ketua, wakil ketua, sekretaris, bendahara.
Kemudian nggak mungkin sejumlah luas areal yang mendapatkan izin kami 645 hektar.
dengan jumlah anggota empat ratus tujuh puluh delapan
478. Nah, kami di bawah ini membentuk lagi ketua sub.
Jadi ada sub 1 sampai sub 15.
Jadi satu sub ini bisa keanggotaannya ada yang 30, ada yang 40 gitu kan.
Jadi untuk memudahkan pembinaan ke masyarakat.
Sebab kalau sama kami untuk mengadakan pembinaan ke masyarakat.
Nggak mungkin terjangkau, tapi kada perpanjangan gitu kan.
Jumlah KK-nya sekarang berapa? Kalau 478. 478.
Dan area garapan yang boleh di ini 645.

Jadi yang digarap oleh masyarakat sekitar 400 sekian, 75 sekian.
Jadi rata-rata sebenarnya satu kakaknya 1 hektar, Mbak Desi.
Dan itu cukup ya untuk menghasilkan macam-macam tanaman itu ya.
Ya kalau dikatakan cukup ya cukup sebetulnya.
Jadi itu kan tergantung.
Makanya sistem sekarang ini, berarti kami ini tidak lepas masalah gitu kan.
Jadi pertama setelah izin tenang gitu kan.
Setelah ini kan permasalahan ke depan ini kan juga banyak masalahnya.
Semakin rimbun pohonnya akan berpengaruh terhadap tanaman di bawahnya.
Nah, kami harus punya inovasi bagaimana mencari klon-klon kopi yang memang bisa bertahan di bawah naungan.
Itu yang kedua.
Yang ketiga, bagaimana pendapatan masyarakat ini supaya tetap stabil.
Kami coba di samping dia berkebun, dorong ke peternakan.
Diwajibkan setiap anggota HKM pelihara ternak.
Di samping untuk menambah penghasilan, itu kan kotorannya bisa dibawa ke kebun.
Itu salah satunya.
Kemudian ada sawah, ada luang-luang untuk dimanfaatkan untuk kolam gitu kan.
Apa namanya, kelompok mudanya juga ini ya. Sudah.
Kemudian kami ini sudah berpikir bahwa izin HKM kan panjang nih.
Umur saya ini kan sudah masuk 60 sekarang ini.
masih muda ya
Perlu keberlanjutan kepemimpinan gitu.
Kami sudah di sini sudah membentuk namanya HPPH.
Himpunan Pemuda Peduli Hutan.
Bergeraknya pertama untuk membantu di pengamanan.
Kemudian untuk memperkenalkan pada generasi tentang masalah hutan.
Kemudian selanjutnya kami ini berencana ke depan ini untuk kami ini di samping HKM ini nanti akan meningkat dengan ekowisata.
Nah, harapan saya nanti ekowisata ini mereka generasi muda lah yang.
Mengelola. Saya lihat di sini ada flying fox. Ya, itu. Seperti.
Betul-betul bagus ya buat ekowisata karena masih ya sangat hijau ya.
Jadi dari segi ekonominya ada pengaruh banyak ya, pengaruh positifnya dengan adanya HKM.
Kalau saya berbanding, Bu, ya, saya bandingkan sebelum HKM dengan HKM. Sebab
Sebab kalau ada di tanah barang kan sangat kecil.
Sekali gitu kan. Jadi.
Kalau sebelum adanya HKM dulu, diceritakan kata Bu Tuti semalam itu, kan kami tidak ada ketenangan.
Jadi ngagarap ini kan asal-asalan.
Takut garap bagus-bagus diusir lagi seperti itu.
Nah, setelah adanya HKM gitu kan.
Kalau dulu sebelum IHKM, jangankan istilahnya menyekolahkan anak ke tingkat lebih jauh gitu, lebih jauh.
SD aja, SMP udah hebat gitu kan.
Nah, sebab untuk memenuhi kebutuhan perut juga terbatas.
Tapi dengan hanya HKM, alhamdulillah.
Kalau Pak Warsito ini sudah berani proklamirkan dulu tahun gitu kan bahwa di Tribudi Suri sudah tidak ada keluarga miskin lagi.
Yang kata korupsi, masa kata korupsi motornya sudah dua.
Kepala dinas ya Pak.
Dinas Kehutanan Kabupaten Lampung.
kepala dinas betul
Pak Warsito. Nah, ini.
Ini menarik.
Jadi karena ini bagian dari yang diinginkan dengan adanya hutan kemasyarakatan.
Bukan saja hutannya dilindungi dan dilestarikan, tapi masyarakatnya juga semakin lama semakin sejahtera.
Jadi mungkin ini salah satu yang membuat daerah ini.

Yang lain, hutan sosial ini.
Ini leadershipnya apa? Ini resep untuk ini komunikasi. Berbagi, Pak.
Apa rahasianya menjadi pemimpin yang berhasil?
Bagaimana Bu Tuti melihatnya ini?
Apa kira kira yang membuat daerah ini sangat berhasil?
Padahal awalnya mungkin agak sulit gitu dengan konflik dan lain sebagainya.
Boleh saya ulas lebih dulu ya Mbak ya tentang tadi yang disampaikan Pak Engkos mengenai dampak nih ya.
Dengan perjalanan HKM yang panjang, tentu kita kan mengharapkan adanya hasil yang menyenangkan ya, menggembirakan.
Satu dari ekonomi tadi sudah dibahas.

Yang kedua dari sisi ekologi juga sudah bagaimana ini menjadi lebih hijau.
Kewajibannya juga tadi.
Tidak boleh menebang, harus dipatroli, dan juga mungkin mencegah kebakaran.
Termasuk itu di antaranya.
Nah, yang ketiga yang menjadi tugas kami itu adalah tenure security ya istilahnya.
Jadi jaminan kepastian masyarakat dalam mengakses lahan hutan.
Ini kami kategorikan ada tiga.
Secara de jure, secara de facto, dan secara persepsi masyarakat.
De jure itu maksudnya apa?
Jadi tidak ada pihak lain yang bisa memanfaatkan lahan ini selain Pangkos dan.
Boleh dijual kan ke mana-mana.
Mengenai hak-haknya ini, bundle of right-nya ini, mereka boleh memanfaatkan, boleh memanen, boleh mengelola ya.
Tetapi tidak boleh dipindah tangankan.
Ini penting karena itu yang bisa bahaya ya.
Iya, itu kita pantau betul selama proses.
Selama ini tidak ada masalah kan?
Tidak ada yang pendatang mungkin menawarkan terus nanti dikembangkan menjadi apa.
Harus dicegah ya.
Walaupun tawarannya menarik ya.
Itu tadi secara de jure ya, Mbak, ya.
Secara hukumnya dan secara de factonya kita lihat.
Selama ini pengalaman yang keseharian masyarakat rasakan betul-betul aman di sini. Mereka.
Dengan apa namanya sehari-hari mengelola ini tanpa ada intervensi dari pihak lain, tidak ada ancaman gitu ya.
Nah, kemudian secara persepsi tadi sudah disampaikan bahwa saya sekarang merasa aman dalam mengelola hutan.
Tidak takut lagi dikejar-kejar oleh polisi hutan gitu ya.
Nah, itu tiga hal yang sangat penting kita harus apa namanya kita ingat terus tentang HKM ini.
Tapi resepnya kan pasti ada di karakter atau budaya dan istilahnya.
Tidak semuanya bisa berhasil ini kecuali ada sesuatu, yaitu keinginan dari masyarakat itu sendiri kan.
Kalau saya ingin membagi menjadi dua faktor, Mbak.
Internal itu maksudnya yang ada di kelompok sendiri.
Eksternal nanti yang dari luar kelompok.
Nah, faktor internal kita lihat di kelompok ini, satu yang menjadi kekuatan mereka adalah modal sosial yang sangat tinggi.
Modal sosial itu dibangun oleh trust.
Punya inovasi dan juga komitmennya cukup tinggi gitu.
Jadi warga masyarakat itu sangat solid, Mbak.
Selama saya bolak-balik ke desa ini, sangat menyenangkan sekali berkomunikasi dengan seluruh warga desa binaannya Pak Engkos ini.
Selain Pak Engkos, saya ingin sampaikan juga ada champion yang lain.
Itu Bu Yayah.
Beliau adalah kelompok wanita tani yang menggerakkan ibu.
Jadi selain anak-anak milenial, jadi ada perempuan juga digerakkan.
Kita kelihatannya harus ketemu dengan Bu Yayah.
Iya, menarik sekali nanti.
Kalau yang eksternalnya apa kira-kira yang bisa mendukung?
Kelompok ini kebetulan juga menarik banyak pihak ya Pak ya, untuk hadir ke sini membantu.
Mungkin bahkan belajar ya dari keberhasilan daerah ini.
Mencontoh menjadi apa namanya lokasi studi banding.
Ini karena desa ini desa teladan.
Ini memang hasil perjuangan kolektif, Mbak.
Baik dari NGO nasional maupun internasional.
Dari pemerintah daerah Kabupaten Lampung Barat, supportnya juga sangat tinggi.
Dari Dinas Provinsi Kehutanan juga sangat mendukung.
Dan kita dari nasional juga selalu memberikan.
Dan ini kolaborasinya bagus sekali selama ini.
Tapi Pak Engkos ya ke depannya ini kan masih panjang.
Tadi kan banyak ya ingin misalnya anak mudanya dikerahkan dan lain sebagainya.
Tapi selama ini kira kira tantangan terberat.
Ataupun juga aspirasi mungkin bagaimana selain kopi.
Dan tadi kan ada apa saja, ada kopi, ada pisang juga dan komoditas.
Kira kira apa yang inginlah lebih dikembangkan lagi ke depan?
Jadi rencana ke depan kami ini di samping anak muda ini untuk mengelola ekowisata.
Kemudian juga ada beberapa komoditi yang akan kami coba.
Salah satunya kami punya kekhawatiran dengan tegakan banyak.
Ini juga tegakan banget. Ya.
Masyarakat ini kalau memang penghasilan ini kurang.
Nanti ini akan tergiur lagi untuk menebang gitu.
Salah satunya kami terobosan.
Kami kerjasama dengan kemarin ke KPH bahwa ingin mengembangkan salah satu komoditi jernang.
Nah, jernang ini kan kayak rotan tapi diambil buahnya.
Nah, sebagai tanjarannya ini sudah ada kayu gitu.
Jadi di bawah kayu nanti kami berencana ke depan ini.
Ini akan berproses mulai tahun ini.
Akan mengembangkan tanaman jernang.
Nanti ditanam di bawah kayu.
Jadi rambatan jernang nanti bisa juga untuk mendapatkan penghasilan seperti itu.
Kemudian juga permasalahan kami ini sekarang ini kan bahwa tingkat pendidikan juga tingkat SDM masyarakat ini juga masih boleh dikatakan masih.
Masih kurang walaupun memang terus terang tadi kaitan dengan pendidik sudah banyak yang S1, S2 gitu kan.
Apa ini resep untuk ini?
Apa rahasianya menjadi pemimpin yang berhasil? Berhasil.
Yang pertama isolasi.
Sebab kalau Islam sebetulnya terus terang saja kalau kita berbicara kepada rupiah, pengurus HKMI 0 rupiah.
Lihat aja ada.
Tidak ada satu rupiah untuk insentif pengurus gitu kan. Nah.
Jadi pertama ikhlas.
Kemudian kita ini untuk mengembangkan itu juga kita ini coba untuk
Semua komponen yang berpengaruh.
Untuk memahamkan bahwa kalau memang HKM itu anggotanya tidak paham, tidak akan berhasil. Nah,
Untuk memahamkan anggota ini, kalau sama saya saja bisa 3-4 bulan bongkor saya. Gitu.
Saya bisa memanfaatkan kalau di blok ini, kalau bukan Pak Kiai yang ngomong, nonsen. Nah.
Cukup saya pahamkan kiainya gitu kan. Nanti begitu pengajian nyerempet ke
Jadi kayak MLM gitu.
Oh, di sini mah.
Ibu-ibu ini yang berpengaruh.
Nah, ibu itulah yang dipahamkan.
Luar biasa.
Jadi seperti itu.
Jadi mungkin daerah lain juga bisa belajar dari sini kepemimpinan yang mencetak pemimpin-pemimpin yang lain.
Jadi sehingga ke depannya juga ini sukses.
Bergulir bersama dan juga semua orang juga bisa memiliki peran yang penting.
Terima kasih banyak.
Kemudian yang terakhir.
Jadi kami ini pembagian peran ini.
Kalau kami yang HKM ini hanya bergerak di lahan.
Bagaimana lahan itu hijau.
Bagaimana produksi itu bagus.
Nah, untuk pelaksanaan itu kaitan tadi dengan biaya.
Untuk masalah pemasaran, pengolahan produksi ini adanya di KWT, adanya di kelompok-kelompok domisili gitu kan.
Jadi istilahnya kalau di sini ini di satu desa Seribu Disyukur anehnya semua masyarakat ini sudah tergabung di kelompok tani.
Iya, jadi memiliki peran yang
Hasil yang jelas dan semua bisa terungkap.
Pemasaran ini, yang pengolahan ini gitu kan.

Gelap seperti itu.
Collective action. Ya.
kata kuncinya keep action
Sehingga ini semua indikator keberhasilannya juga bisa dilacak dan bisa diterapkan.
Semua ya komponen itu bisa menjadi memiliki gaya kepemimpinan yang seperti ini.
Kolaboratif, tapi juga bisa menularkan semua ilmunya dan.
Karena dari situ akan lahir banyak inovasi.
Saya berharap semua HKM di Indonesia seperti ini.
Mimpi kita bersama.
Satu HKM yang tertua, ini pionir.
Bukan saja cikal bakal, tapi merupakan contoh model yang kalau bisa direplikasi.
Tapi tadi penting ketemu dengan Bu Yaya tadi katanya dari.
Kelompok perempuan itu dan juga mungkin dari KPH-nya.
Kita lihat mungkin ada ide-ide.
Peran dari KPH memang sangat penting.
Sangat penting ya untuk membantu ya mengembangkan bagaimana komoditasnya itu juga bisa jauh lebih ditingkatkan variasinya ya.
Insight akan kita lanjutkan sesaat lagi.
Jadi jangan ke mana-mana dulu, tetaplah bersama kami.
Selama ini kunci keberhasilan yang Pak Bambang lihat.
Kunci keberhasilan di kelompok AKM ini yang pertama.
Insight with Desi Anwar saat ini kita berada di Desa Tribudi Syukur di kawasan hutan kemasyarakatan Binawana.
Persisnya di Kabupaten Lampung.
Nah, seperti kita ketahui, salah satu produk atau komoditas unggulan ya di daerah ini adalah kopinya.
Kita sekarang sedang di antara pohon-pohon kopi.
Dan saya sudah ditemani oleh Bambang Susilo dari KPH 2.
KPH Kesatuan Pengelola Hutan. Nah,
Tapi Pak Bambang ya, sebagai yang istilahnya membina juga memberikan penyuluhan dan lain.
Bagaimana masyarakat ini hubungannya dengan hutan.
Bagaimana selama ini mereka.
Mengelolanya dan apakah sudah ada istilahnya inovasi yang juga dilakukan ya dalam pengelolaan kawasan ini?
Hutan kemasyarakat ini bisa terwujud seperti ini tentunya tidak kami bekerja sendiri, tidak seperti itu.
Itu harus kerjasama dari semua pihak, Bu.
Hutan ini tidak hanya milik kelompok, tidak hanya milik kehutanan, Bu.
Kehutanan ini adalah hutan ini adalah punya semua masyarakat.
Tanggung jawab semua. Tanggung jawab bersama.
Karena kan di hutan lindung itu.
Merupakan sumber kehidupan, Bu.
Penghasil oksigen dan penghasil air.
Itu karena oleh karena itu hutan lindung merupakan tanggung jawab bersama.
Yang kita lakukan untuk mewujudkan HKM ini, Binawana itu.
Ini merupakan hasil kerjasama dari semua pihak, Bu.
Mulai dari pemerintah pusat.
Terutama Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Provinsi, Dinas Kehutanan terutamanya.
Kemudian yang kecamatan sampai Peratin.
Yang ada di sini itu.
Sangat menyupport kelompok untuk keberhasilan hutan kemasyarakatan.
Juga KPH di sini sangat penting ini ya.
Tadi saya berbicara dengan Pak Engkos ya.
Dia adalah ketua HKM di sini Binawana.
Katanya selain kopi ingin sekali mendapat kesempatan untuk menanam yang lain juga.
Karena ya hutannya kan semakin lama semakin rindang lah istilahnya.
Sehingga harus ada inovasi lain.
Nah, itu bagaimana kira-kira?
Itu betul sekali, Bu.
Dengan kewajiban kita menanam.
Batang tanaman kayu-kayuan dan tanaman serbaguna itu.
Ternyata lambat laun 400 batang itu menaungi tanaman kopi.
Oleh karena itu kami bersama-sama dengan kelompok sekarang berusaha, Bu.
Kami akan membuat semacam demplot.
Kita akan berusaha menanam jernang.
Seperti apa nanti.
Kemudian kita akan berusaha menanam rotan manau.
Jadi selain nanti kopinya kurang produktivitasnya, kita bisa menghasilkan dari jenis tanaman yang lain.
Jadi semakin lama justru hutannya semakin rindang ya.
Sangat inilah yang ingin dihasilkan ya.
Semakin banyak pohon, tapi di samping itu harus ada inovasi supaya dari segi ekonominya juga jalan terus ya.
Penyuluhan atau pembinaan yang selama ini dilakukan Bambang berupa apa saja?
Penyuluhan memang harus kami selalu lakukan, Bu.
Kami harus selalu melakukan pendampingan.
Karena di dalam kelompok kami itu ada tiga kelola yang harus dilakukan, Bu.
Kelola kelembagaan, kelola kawasan, sama kelola usaha.
Kalau di kelompok Binawana ini arahnya sekarang sudah ke arah kelola yang ketiga sebenarnya, Bu.
Selain dari hasil dari tanah, dari hasil dari tanaman kopi dan tanaman yang lain, kita sekarang kelola usaha ke arah ke wisata, Bu.
Jadi ada nilai tambahnya.
Ada nilai tambah dari lokasi yang dikelola oleh kelompok AKM seperti itu.
dan cocok ya ini untuk kewisataan
sangat cocok untuk kewisataan
Tadi kita sudah flying fox ini sebagai salah.
Bagaimana ini cara cara untuk mengelolanya dan juga kan berarti harus ada investasi dari segi anggaran dan lain sebagainya.
Selain kita, selain KPH dengan kelompok, kemudian kan kita harus berkoordinasi, Bu, dengan instansi terkait.
Salah satu yang sekarang diharapkan dari dana desa itu adalah pengembangan usaha, Bu. Usaha.
Kita masih berharap dari dana desa itu kita berkoordinasi dengan Pekon, kemudian dengan dinas PMD.
Gimana supaya dana desa itu salah satunya bisa masuk membiayai kegiatan wisata kita.
Kalau semuanya mau diserahkan ke kelompok, tentu dari segi finansial nggak akan mampu, Bu, kelompok.
Dan lebih baik lagi kalau ada BUMDesnya ya.
Facebooknya itu.
Nanti yang mengelola kan ada kerjasama antara kelompok dengan BUMDesnya, Bu.
Nah, selama ini Bang, karena memang daerah ini merupakan bisa dikatakan berhasil ya.
Dari segi hutan lindungnya berhasil, pendapatan masyarakatnya juga meningkat, kesejahteraannya juga semakin lebih baik.
Tadi Pak Kepala HKM mengatakan di sini ada apa tuh S1, S2-nya itu lumayan cukup banyak.
Tapi kendala ataupun yang masih harus diperbaiki ke depan.
Sebenarnya kalau yang perlu diperbaiki nih Ibu ya.
Ke depan kan sekarang yang susah sekarang kita membangun infrastruktur di dalam kawasan itu salah satu kendala.
Kemudian memang ada celah, yaitu membuat semacam jalan produksi.
Dari sini dana desa itu seharusnya bisa digunakan.
Masih takut mereka untuk masuk ke dalam kawasan hutan seperti itu, Bu.
Kemudian yang kedua.
Kita mempunyai luas HKM yang terlalu luas, Bu.
Kadang 600 hektare itu dengan jumlah kita yang terbatas itu akan susah untuk melakukan pembinaan ke masing-masing sub-sub kelompok seperti itu, Bu.
Makanya jalan keluar yang kami tempuh, kita harus membuat menjadi kelompok tani hutan, kelompok tani hutan.
Supaya pendekatan kita lebih ke arah mereka, supaya pembinaan kita lebih insentif ke.
Jadi harus ada pengelompokan yang lebih jelas.
Selama ini kunci keberhasilan ya Pak Bambang lihat ya.
Kunci keberhasilan di kelompok AKM ini yang pertama pengurus itu harus menguasai aturan, Bu.
Itu yang pertama, Bu. Karena
Karena kita bermain di hutan, Bu.
Salah sedikit kita ini keluar dari aturan itu.
Bisa kena semprit.
Kena semprit itu.
Offset itu, Bu. Iya.
Kawasan pemerintah.
Pemerintah punya itu.
Aturan itu kelola kelembagaan itu yang utama harus dipegang teguh oleh kelompok, Bu.
Dan selama ini mereka komit.
Begitu aturan itu dipegang teguh.
Serangan dari luar itu, Bu, alhamdulillah bisa teratasi, Bu.
Seperti itu. Misalnya ada aturan iming-iming, kan kalau hutan lindung dilarang keras menebang pohon.
Pohon, Bu. Di sini ada lagi sekarang. Apalagi pohonnya semakin lama semakin
Kandang dan ini nilai jualnya juga pasti tinggi.
Salah satunya di sini akan ada pohon yang dilindungi, Bu.
Nah, itu kalau kelompok itu tidak menguasai aturan.
Tidak kuat itu akan mudah.
Dan harus ada sanksinya kan? Ada sanksi.
Itu pernah terjadi itu kelompok yang menebang dengan tidak bertanggung jawab itu.
Sebelum AKR.
Setelah AKM ini.
Alhamdulillah semuanya tertib, Bu.
Yang penting inovasi dan serta komoditas lain juga kalau bisa dikembangkan sehingga menjadi sumber pendapatan yang ada nilai tambahnya.
Apalagi kalau nanti bisa jadi kawasan ekowisata atau punya usaha sendiri.
Tahu dari produk-produk ini juga dikembangkan lagi dalam kemasan dan pemasaran yang menarik.
Pak Bambang di sini happy.
Masyarakatnya kelihatannya juga happy ya.
Yang penting kalau semua dikerjakan dengan ikhlas, insya Allah Bu, semua akan sukses Bu.
Dan kelihatan ya berhasil.
berhasil ya bu ya
Juga semakin banyak pohonnya, semakin rindang dan masyarakat tetap sejahtera.
Oke, sekali lagi terima kasih, Bang, dan.
Ya, demikian ya. Kita masih, saya rasa perlu bicara dengan satu narasumber lagi karena katanya di sini peran perempuan ya khususnya dalam pengemasan dan juga memberikan nilai tambah ya terhadap produk-produk yang ada di sini.
Tentu kita perlu interview ya, wawancara dengan salah satu anggota dari kelompok wanita tani di Desa Tribudi Syukur.
Sudah saya lihat ini kemasannya juga profesional. Jadi bagaimana ini untuk proses untuk menjaga kualitasnya dan apalagi kan ada nomor izin dan lain sebagainya itu.

Insight kita lanjutkan dari Desa Tri Budi Syukur di Kabupaten.
Lampung Barat, persisnya di kawasan hutan kemasyarakatan Binawana.
Seperti kita ketahui, produk unggulan dari hutan kemasyarakatan ini adalah kopi, tapi tahukah Anda ternyata para yang mengelola ya, atau yang mengolah kopi ini sehingga sampai menjadi kopi kemasan itu adalah para ibu-ibu di sini yang tergabung dalam kelompok wanita tani melati. Nah, diketuai oleh Bu Yayah Suryani.
Apa kabar Buya ya?
Kelompok wanita tani ya Melati, luar biasa karena ini ternyata seperti kita ketahui di sini tuh setiap orang tuh punya peran masing-masing dan ternyata para ibu-ibu di sini sangat produktif ya, mengolah kopi ini sampai menjadi dikemas dan juga dipasarkan.
Sejak kapan dibentuk KUWT-nya?
Oh, jadi sudah cukup lama ya.
Dan berapa orang anggotanya sekarang?
pertama empat puluh orang
pertama empat puluh orang sekarang sudah sembilan puluh lima
95. 95. Itu cuma dua kedusunan.
Kalau diterima satu desa pada mau semua.
Dan tapi selain kopi apa apa saja yang diolah?
Yang diolah kan kami petani semua.
Dari kebun itu ada aren.
jadi gula arennya kami tambah
Saya lihat juga di sini salah satu jadi produk andalan di sini juga gula aren.
Ya, kristal, udah dikristalin.
Jadi yang tadi yang bendulan itu Bu, 1 kilo.
Jadi kalau diolah itu kan cuma 20.000 ya.
Kalau udah diolah gini kami jual.
Jadi udah dua kali lipat.
Jadi kalau kopi?
Kalau kopi dari harga 20.000 mungkin kami jual udah jadi 40.000 juga.
Jadi dua kali lipat.
Jadi nilai tambah yang luar biasa.
Tapi mau tidak mau harus lewat pemrosesan.
Saya lihat ini sudah pakai ini ya, mesin ya, ada teknologinya.
Bisa cerita sedikit mungkin bagaimana, apakah dibeli buat sendiri dan dananya awalnya modalnya dari mana, Bu?
Awalnya kan kami ada arisan kerja, Bu.
Arisan kerja dulu itu ibu-ibu cuma arisan kerja enggak, tapi enggak ada pemangkunya gitu.
Jadi ada PPL, kami bentuk kelompok, tapi arisan kerja dari 93 sampai sekarang masih juga.
Nah, itu tabungan ibu-ibu dari seminggu dua kali.
Nah, sekitar dapat 1.000 hari itu, Bu, kalau setahun.
Jadi dibaginya waktu mau bulan Lebaran ini nih.
Jadi kita kira sekitar 40 juta itu yang dibagikan itu untuk arisan kerja.
Itu nggak masuk di usaha ini.
Itu di luar usaha.
Usaha itu.
Nah, dari dulu kan kami cuma 5.000 per anggota itu, Bu.
Itu juga kerja dulu dulunya.
Jadi kami mau ngolah seperti ini.
Aduh, gimana kata saya nggak punya modal.
Kami ketemu sama SWFM dulu, Bu.
Jadi kami dari kelompok wanita tani itu harus menanam kayu 5.000 batang.
Bikin proposal gitu, kalau dapat harus bikin 5.000 batang pohon untuk menyulam di HKM.
Karena bapak-bapak kami kan udah HKM, udah menanam.
Alhamdulillah kami dapat bantuan 25 juta waktu itu, Bu.
Jadi yang dimaksud proposal itu kami untuk pengolahan ini.
Jadi kami bikin tungku, bahan baku lah pertama.
Bikin sendiri.
Cuma ininya yang kita beli waktu itu kan.
Ini dirancang sendiri Dirancang dulu.
Sampai 2012 manual semua, Bu.
Ini juga masih digoyang.
Iya, makanya repot kan kalau harus pakai.
Ini juga.
Nah, udah 2012 kami dapat bantuan lagi dari PDT yang pakai gas itu.
Yang di rumah itu.
Tapi ternyata dengan yang pakai kayu ini.
Jadi 3 kali lipat, Bu.
Kalau yang pakai gas cuma 5 ton misalnya dapatnya.
Kalau yang pakai kayu ini bisa Bisa jauh lebih.
Banyak. Ini kalau sebulan bisa berapa ini biji kopi yang di
Yang diolah 2 ton.
Kalau dihitung hitung ini saya lihat juga kan ada punya toko jualan macam macam.
Itu omsetnya setahun bisa berapa, Bu Yaya?
Kalau omset mungkin.
Pendapatan SAU-nya 300 juta gitu, Bu.
Jadi mungkin 3 M lah.
M yang kami kelola setahun.
3 M kelola setahun, wow.
Ini meningkat dari tahun ke tahun.
Tapi sekarang kan sudah saya lihat ini kemasannya juga profesional.
Jadi bagaimana ini untuk proses untuk menjaga kualitasnya dan apalagi kan ada nomor izin dan lain sebagainya itu bagaimana mendapatkan?
Dulu kan kami belum punya badan hukum ya, Bu.
Pertama badan hukum.
Terus persyaratannya kayak PIRT, langsung halal, langsung barcode.
Higienis penting kan.
Langsung kami udah lulus semua tuh, Bu.
Jadi udah punya barcode, SNI juga udah, alhamdulillah.
Memang prosesnya lama. Sekarang udah 26 tahun.
Jadi kami sebagai ketua dari awal sampai sekarang belum ada yang ganti.
Wah, Bu Yaya dari awal.
Tapi kelihatannya sangat sukses.
Ini apa resepnya ya untuk ini mengelola suatu kelompok ini kan?
Pasti ada tantangannya yang nggak mudah lah gitu.
Keberhasilannya dan juga inovasi yang dilakukan.
94, mungkin 94 ego ya, Bu.
Tapi kami memahami semua.
Secara legowo mengayomi anggota kami.
Itu Bu kuncinya.
Dan selama ini nggak ada masalah gitu.
Tapi ini pekerjaan dibagi-bagi.
Iya, kami punya karyawan 11, Bu.
Jadi penggantian karyawan kami setahun sekali.
Penggantian pengurus 3 tahun sekali.
Nah, kami juga udah berkorporasi juga.
Nah, di koperasi juga ada tambah simpan pinjam.
Sekitar 80 juta mungkin, Bu.
Jadi ibu-ibu siapa yang mau kredit bareng rumah tangga.
Ada lagi yang megangnya.
Ada. Ini jadi betul-betul merupakan usaha yang
Bisa dikatakan sangat profit ya.
Bisa dari membantu harga bapak-bapak.
Jangan-jangan penghasilannya lebih tinggi daripada yang dihasilkan oleh bapak-bapak.
Tapi apa yang kira-kira masih kurang?
Dan apa misalnya dari ya supaya lebih produktif lagi.
Dan penghasilannya lebih tinggi lagi.
Kira kira yang masih dibutuhkan lah oleh KWT ini?
Ini pemasaran, Bu.
Selama ini dipasarkan mana saja?
Masih saudara antar saudara gitu, Bu.
Jadi masih di sinilah.
Belum punya apa?
Belum punya channel-channel yang pasti gitu. channel-channel
Tapi malah dibawa.
Memang di Way Abung sekali bawa 1 kintal bubuk.
Dia di sana di pasaran.
Terserah nama dia, terserah.
Pokoknya bahan bakunya dari sini, Bu.
Dan sekarang juga sudah punya nama.
Tapi sudah punya namanya juga ya di sini.
Kopi Tribudi Syukur.
Jadi ini semacam inovasi ya terhadap produknya.
Ini peningkatannya, Bu.
Kalau yang tadi 60.000 ya.
Kalau udah dipakai pinang udah jadi 100.000 per kilo.
Coba mungkin beda.
Kalau pinang kan ada nambah pinang ya, Bu.
Mungkin kalau diseduh agak kesat.
Nah, itu juga mungkin adalah untuk diabetes.
Untuk stamina menambah gitu.
Wah, penting ini.
Itu juga kalau orang yang melek itu kan.
Lebih bagus itu. Ya.
Kata orang rasanya spesial ya.
Kekhasannya menurut Ibu?
Apa yang membuat kopi?
Di sini rasanya beda cita rasanya.
Karena kemarin kan robusta.
Robusta, Arabica sama Robinson beda, Bu.
Jadi kalau robusta keasaman tinggi di sini kan.
Nggak ada yang sama gitu.
Jadi kalau menurut kami.
Kalau kami kan pernah ya.
Nyicip-nyicip kopi orang di situ.
Mana punya Bu Yaya katanya kalau di meja itu kan.
Iya, aduh, terima kasih banyak, Bu Yaya.
Kita sudah banyak belajar dan luar biasa ya di sini ya.
Ibu-ibunya justru bisa sangat berhasil ya.
Membuat suatu produk unggulan itu mendapatkan nilai tambah.
Yang kita harapkan ke depan juga bisa dipasarkan kalau perlu ya.
Bukan saja di seluruh Nusantara.
Tapi bisa kita ekspor juga.
Nah, ini mungkin ke depan perlu kerjasama untuk pemasaran itu ya.
Apalagi kira-kira aspirasinya, Bu?
Yang diinginkan supaya lebih maju lagi?
Ya, mungkin kami harapan.
Karena kami udah tua, Bu ya.
Jadi harapan kami generasi muda lah untuk masa depan nanti yang mungkin melanjutkan.
Harus dilatih dan sekarang juga semakin banyak orang itu menggemari kopi.
Masih murni dan langsung dikelola sendiri.
Jadi pasti ada nilai tambahnya.
Sekali lagi Bu Yaya, sukses.
Bangga sekali melihat usaha kelompok wanita tani di sini.
Dan mudah-mudahan ke depan semakin sukses juga ya usahanya.
Ya, demikian Insight with Desi Anwar.
Kali ini langsung dari hutan kemasyarakatan Binawana di Kabupaten Lampung Barat.
Kita banyak sekali belajar ya mengenai bagaimana masyarakat di sini sukses.
Mengelola perekonomiannya, membuat desanya lebih sejahtera.
Tapi yang lebih penting lagi juga sukses dalam menjaga kelestarian hutannya, lingkungannya.
Sehingga makin lama makin rindang ya.
Ya, demikian insight kali ini.
Jangan lupa kita akan terus ya hadir dalam seri Hutan Sosial.
Hanya di Insight with Desi Anwar yang bisa Anda saksikan juga di cnnindonesia.com.
Dan juga di kanal YouTube kita.
Tentu saja Insight with Desi Anwar.
sampai jumpa dan bye bye
Ini mungkin bisa jadi salah satu dari atraksi ekowisata bagi para pengunjung yang datang ke sini.